Presiden FIFA kan akan datang ke Indonesia.
Kalau tidak ada perubahan 18 Oktober.
Di mana Bapak Presiden akan bertemu Presiden FIFA.
Untuk membahas daripada transformasi sepak bola Indonesia.
Statement atau surat yang diberikan FIFA ke Pak Presiden itu.
FIFA bersama pemerintah, bersama AFC dan PSSI.
Presiden FIFA kan akan datang ke Indonesia.
Kalau tidak ada perubahan 18 Oktober.
Di mana Bapak Presiden akan bertemu Presiden FIFA.
Untuk membahas daripada transformasi sepak bola Indonesia.
Statement atau surat yang diberikan FIFA ke Pak Presiden itu.
FIFA bersama pemerintah, bersama AFC dan PSSI.
Di dalam tim transformasi itu.

Tinggal kita tunggu aja.
Hasil rapat Presiden FIFA dan Bapak Presiden nanti kita tunggu.
Dan sebelumnya kan Bapak Presiden dan Presiden FIFA sudah berkomunikasi.
Ada beberapa poin yang sudah disampaikan Bapak Presiden.
Dan saya juga kemarin menjelaskan sedikit.
Ini hal-hal yang FIFA akan review total.
Dan FIFA yang tadi disampaikan akan berkantor di Indonesia.
Untuk menjaga transformasi sepak bola Indonesia.
Itu sementara yang saya bisa.
Suratnya saya belum.
Karena Presiden kasih lihat saya.
Saya suruh baca ya.
Saya ingetin yang ada di kepala saya.
Pak, gambaran review totalnya bakal berapa lama itu Pak, FIFA di sini Pak, ada nggak?
Ya, mungkin 3-6 bulan, bisa setahun.
Tergantung kesadaran kita dan kemauan kita.
Jadi saya rasa di surat itu jelas.
FIFA tidak memprioritaskan untuk mensangsi.
Tetapi transformasi sepak bola harus terjadi gitu kan.
Jadi 18 Oktober itu Presiden FIFA akan bertemu Presiden Jokowi atau timnya?
Presiden Pak Presiden Jokowi dong.
Kan jelas suratnya.